Tenaga kesehatan menjalani vaksinasi di Graha YKP Surabaya Minggu pagi.
Melibatkan 146 tenaga vaksinator.
Kepala Dinas Kesehatan Kota Surabaya menyatakan.
Target tersebut dapat tercapai karena vaksinasi serentak.
Tidak hanya digelar di Graha YKP.
Tapi di sejumlah fasilitas kesehatan di kota Surabaya.
Pelaksanaan serentak ini tidak hanya di sini.
Tetapi di puskesmas dan rumah sakit.
Puskesmas masing-masing 50, jadi total 3.000.
Jadi dan Rumah Sakit Sutomo 8.
Sehingga totalnya kurang lebih sekitar 7.500 hari ini.
Di gedung Graha YKP ini kami membawa kulkas khusus untuk penempatan vaksin.
Kemudian di masing-masing meja 3 itu ada vaksin karier yang dilengkapi dengan suhu.
Salah satu tenaga kesehatan.
Mengaku senang bisa mendapatkan vaksin.
Dia mengaku sebelumnya mengalami kesulitan saat mengajukan vaksinasi.
Senang sih, soalnya akhirnya bisa diwadahi untuk vaksinasinya.
Soalnya sama ini kan coba daftar yang pemerintah agak sulit.
Terus kemarin dapat info dari PDGI bisa untuk dibantu untuk daftar vaksinasi massal ini sih ya.
Teman-teman.
Wakil Menteri Kesehatan yang hadir pada pelaksanaan vaksinasi massal.
Mengatakan, Kota Surabaya bisa membantu proses percepatan vaksinasi tahap pertama.
Sehingga target tahap kedua bisa segera dilaksanakan.
Kegiatan vaksinasi yang sudah kita lakukan serentak di seluruh Indonesia.
Pada tahap pertama ini yang akan dilakukan pada tenaga kesehatan sebagai garda ke depan.

Juta orang yang akan divaksinasi.
Dan kegiatan vaksinasi ini terus akan dipercepat seperti kegiatan vaksinasi yang diselenggarakan pada hari ini.
Sehingga kita canangkan tanggal 21 Februari akan selesai tahap pertama vaksinasi untuk tenaga kesehatan di seluruh Indonesia.
Selanjutnya, pemerintah pusat akan mendistribusikan 12 juta vaksin pada vaksinasi tahap kedua.
Pada minggu ketiga bulan Februari 2019.

Eka Rima, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.
Presiden Jokowi menyatakan kebijakan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM.
Di Pulau Jawa dan Bali selama periode 11 sampai 25 Januari 2021 tidak efektif.
Pergerakan masyarakat masih tinggi yang membuat angka kasus COVID-19 naik.
Kebijakan PPKM juga berdampak pada penurunan ekonomi.
Hal itu disampaikan Presiden dalam video rapat terbatas.
Yang diunggah di kanal YouTube kemarin. Saya ingin menyampaikan mengenai yang berkaitan dengan PPKM tanggal 11 Januari sampai 25 Januari. Kita harus ngomong apa adanya, ini tidak efektif. Mobilitas juga masih tinggi karena kita
Sehingga di beberapa provinsi COVID-nya tetap naik.